Selamat sore Pak Denny. Salam Hotman Paris. Sehat Pak?
Lu telepon sekarang. Nggak apa-apa. Lu coba sekarang.
Bilang bapaknya korban polisi. Oh, korban laki-laki.
Polisi. Oh, Bapak.
Ibu-ibunya. Oh. Korban.
Itu bagus.
Kalau sekarang? Dulu waktu pencarian bapaknya ikut sampai ketangkap 8. Oh gitu. Nah, dia ikut mencari. Aiptu siapa ini?
Budi. Halo, Assalamualaikum. Halo.
Saya bicara langsung. Dengan halo, dengan.
Rudi ya? Ini dengan siapa?
Pak Denny, oh iya Pak Denny, mohon maaf ini.
Izin Bapak, Pak Hotman mau bicara.
Yang tiga orang ini benar keluarganya di mana, Pak? Yang tiga DPO.
Tapi tiga orang itu sempat jadi tersangka.
Maksud saya, jadi belum sempat jadi tersangka juga?
Sudah tersangka belum jelas identitas. Terus apa benar katanya salah satu pelaku DPO ini bapaknya?
BAP semua 8 orang pertama kali mereka menyebutkan.

Rame 8 orang sudah menyatakan bahwa pelakunya 3 orang itu.
Kayaknya agak aneh ya kalau tiba-tiba kemudian rame-rame 8 orang menyatakan bahwa mereka bukan pelaku.
Jadi maksudnya alamat dari tiga ini.
DPO ini waktu pertama kali BAP dari 8 tersangka ini nggak ada di.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.